Berita selanjutnya, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara akan memblokir Facebook apabila perusahaan tersebut terbukti menggunakan data pribadi penduduk dan gagal menindak fake news atau berita palsu selama masa kampanye pemilu mendatang.
Dilansir Bloomberg, langkah ini sebagai antisipasi terhadap kasus kebocoran data pada pemilu Amerika yang melibatkan Facebook dan Cambridge Analytica beberapa waktu lalu.
Menkominfo Rudiantara menyatakan keprihatinannya terhadap individu dan kelompok-kelompok terorganisir yang dapat mengeksploitasi konten di media sosial untuk mempengaruhi kampanye pemilu 2019.
Peringatan pemblokiran terkait pelarangan privasi turut dicanangkan kepada Twitter, Google, dan YouTube.
Sebelumnya pihak Twitter dan Google sudah setuju bekerja sama dengan pemerintah untuk memonitor kontennya.